Perkembangan pesat teknologi memudahkan sekaligus membantu sejumlah aktivitas manusia, salah satunya beribadah.
Beragam aplikasi di ponsel pintar pun bermunculan, seperti aplikasi khusus umat muslim yang dibuat oleh anak bangsa lulusan ITB ini.
Selain fitur Al-Quran hingga informasi terdekat, fitur yang membedakan dari aplikasi Muslim lainnya adalah akikah dan kurban online.
Indonesia merupakan salah satu negara dengan populasi penganut agama Islam terbesar di dunia dengan kurang lebih dari 87% penduduknya adalah umat muslim.
Inspirasi pun muncul dari sekumpulan pemuda lulusan Institut Teknologi Bandung atau ITB yang membuat aplikasi khusus bagi umat muslim.
Aplikasi di ponsel pintar ini.
Diciptakan dengan tujuan memberikan kebutuhan dan pelayanan bagi para umat muslim dalam hal ibadah sehari-hari.
Fitur ibadah seperti pengingat waktu azan, penunjuk arah kiblat, informasi masjid terdekat, Al-Quran, hadis dan doa adalah salah satunya.
Menurut aku sih benar-benar sangat bagus ya, karena apalagi aku yang suka keluar-keluar gitu kan.
Suka susah untuk membuka misalnya Al-Quran kalau di umum atau di luar, atau mungkin mencari kiblat untuk ibadah.
Terus kayak ada banyak hadis-hadis dan juga sunah-sunah. Nah, ini jadi membantu banget menurut aku.
Jadi kayak lebih memudahkan gitu orang untuk cuma melihat aplikasi ini doang udah bisa beribadah di mana pun dan kapan pun.
Sangat membantu banget ya, soalnya Nabila itu suka traveling kayak gitu dan sering kali Nabila mau cari kiblat yang kayak gitu kan.
Nah, ini ngebantu banget karena di sini tuh ada aplikasi untuk kiblatnya, terus aplikasi masjid terdekat yang kayak gitu.
Jadi sangat membantu Nabila banget pas traveling.
Yang membedakan dari aplikasi muslim lainnya adalah fitur akikah dan kurban online.
Alasan itulah yang membuat para pengembang menambahkan fitur yang diklaim hanya satu-satunya di Indonesia.
Timbul dari kegelisahan kita sebagai
Salah satu negara dengan populasi umat muslim terbesar di dunia, tapi belum banyak ataupun hampir bahkan tidak ada satu aplikasi yang lahir dari anak bangsa yang memiliki kelengkapan fitur-fitur untuk mempermudah ibadah umat muslim.
Fungsi akikah sama kurban detailnya kita mempermudah dan membantu seperti kayak keluarga-keluarga muda yang tiba-tiba ingin akikah, bingung mencari akikahnya harus ke mana.
Maka bisa langsung mengorder ataupun memesan melalui fitur Muslim.

Meski baru diluncurkan, aplikasi ini sudah diunduh oleh ribuan orang.
Aplikasi Muslim bisa diunduh secara gratis di ponsel pintar Anda.
Dian Permatasari, Bandung.